Putri, Sarah demam sayang. Tapi Putri tenang ya, Bunda Dari punya obatnya.
Obat? Obat apa, Bunda Dari?
Apa itu, Bunda Dari?
Ini namanya daun dadap serap sayang. Ini ampuh untuk menurunkan.
Terus kenapa nggak latihan sama temen yang lain aja, Kak?
Itu karena aku ingin belajar dari kamu, Put. Ngaji kamu itu bagus banget.
Walaupun kita saingan, tapi aku ingin tetap menang.
Kalau boleh tahu alasan Kak Siti ingin menang apa ya?
Dari dulu cita-cita aku ingin kuliah di Kairo.
Karena aku ingin seperti almarhum ibu aku yang kuliah di Cairo, Put.
Wah, cita-cita Kak Siti mulia banget ya.
Kalau gitu, apa pun yang terjadi, Kak Siti harus tetap semangat.
Agar bisa raih mimpinya Kak Siti.
Semangat ya.
Kak.
Semangat ya, Po.
Ayo.
Kamu dulu ya.
Iya, Kak Siti.
Tante Mira, Tante Mira, Zara kenapa?
Zahra badannya panas dari tadi malam dan sekarang makin panas. Tahu nggak?

Lagi mau cari taksi.
Mau ke rumah sakit?

Ini semua gara-gara kamu tuh enggak?
Kalau kemarin kamu gak bikin Zara sampai basah begitu.
Pasti Zara gak sakit kayak sekarang.
Selalu aja bikin perkara.
Maafin Putri ya, Zara.

Ini ada baju baru.
Buat lomba ngaji.
Dipakai ya, sayang.
Bagus banget, Bunda Dari.
Kalau bagus dipakai ya.
Mukanya harus tersenyum.
Jangan ditekuk gitu.
Pakai ya, sayang.
bunda dari tunggu di luar ya
Iya.
tuh kan cantik
Ya.
tuh kan cantik
Sri.
putri cantik banget
Cantik.
Ya Allah, Put.
Kamu cantik sekali.
terima kasih nek
Terima kasih, Nek.
Makasih, Bunda Dari.
Nggak pakai baju ini di hari perlombaan.
Soalnya Putri nggak akan ikut lomba. Zara pengen ikut lomba.
Ngaji.

Suara.
peringin ikut lomba ngaji

Kenyataannya kayak begini.
Pasti nggak bisa besok Zara ikut lomba ya.
Maafin Putri ya, Koliang.
Kenapa Putri yang minta maaf?
Gak salah apa-apa.
Kalau yang minta tolong ya.
Oliang mau ambil obat di apotek depan.
Jagain Sarah sebentar, ya.
Iya, Kolyang.
Zara.
Gara-gara Putri.
Bunda Dari bisa tolong Zara nggak?
Zara kan ingin banget ikut lomba ngaji.
Tapi sampai sekarang badannya masih demam.
Coba Bunda Dari lihat dulu ya, sayang.
Putri, Sarah demam sayang.
Tapi Putri tenang ya.
Bunda Dari punya obatnya.
Obat? Obat apa, Bunda Dari?
Apa itu, Bunda Dari?
Ini namanya daun dadap serap, sayang.
Ini ampuh untuk menurunkan panas.
Kita obatin Zara ya.
Besok panasnya Zahra bisa turun.
Dan Zara bisa ikut lomba ngaji.
Mah, jadi si Putih ada di
Udah deh, ayo.
aduh aduh aduh
Ngapain anaknya tante dikasih daun begini kepalanya sama kamu?
Itu namanya daun dadar Bu Mira.
Kata Bundari, daun itu bisa buat obat penurun panas.
Oh, dadap srep, Ma.
Maksud Putri dadap srep.
Kok yang bisa lupa.
Daun ini memang bisa menurunkan panas.
Biarin Maya, jangan diangkat ya.
Terima kasih Putri ya.
Sama-sama, Kolia.
Wah, syukur ya, Dara.
Kamu udah sembuh.
Jadi kamu bisa ikut lomba ngaji.
Ya, aku juga senang banget.
Kemarin Putri datang.
Dan kasih aku obat.
Aku jadi merasa.
Bersalah sama Putri.
Soalnya kita udah jagain dia.
Karena kita takut kalah.
Kalau Putri ikut lomba.
Sebenarnya kan Putri baik.
Dengan peserta pertama.